Sana, masuk kamu kamar. Gak mau.
Abi mau nemenin Oma makan.
Kamu bisa makan di kamar kamu.

Masih berani ya balik ke rumah ini? Lupa kalau udah diusir.
Kamu kan gak perlu sampai harus ngusirin saya dari rumah ini.
Kita temenan udah lama kan?
Sama Bayu juga.
Kalau Bayu masih ada.
Gak mungkin lah Bayu diem aja.
Kalau misalkan adik kandungnya diusir di rumah ini.
Jadi aku minta demi persahabatan kita.
Kalian tuh lucu banget ya.
Karena kamu yang mohon, jadi aku terharu.
Iya. Mengingat hubungan kamu sama aku di masa yang lalu.
Aku jadi gak tega, Bob.
Kalau sampai kamu sedih.
Kamu ngapain sih?
Wow, ternyata kamu secinta itu sama dia.
Aku pikir selama ini kamu hanya ingin harta dari keluarga.
Kali ini aku akan mengabulkan permintaan kamu.
Perempuan kayak gitu tuh emang harus dikasih pelajaran.
Kamu harus sabar, Nis.
Kita harus pintar lawan Reva.
Tapi mau sampai kapan, Mas?
Aku gak bisa terus-terusan kayak gini, Mas. Aku udah gak tahan.
Bukan caranya kayak begini untuk ngadepin dia.
Kayaknya kalian punya hubungan apa-apa dulu.
Aku gak ada hubungan apa-apa.
Kalau sampai kamu ketahuan punya hubungan dulu sama Reva.
Bisa.
Kamu jangan terlalu gampang dikomporin sama Reva.
Aku, Bayu sama Reva tuh cuma temenan dari SMA.
Udah itu aja.
Lagian kamu kayak gak tau kelakuan Reva aja, Nis.
Mendingan sekarang kita masuk ke dalam.
Jadi pasti nungguin kita.
Kan kamu bilang kita mau dinner di luar.
Nggak bisa matiin kompor.
Kecap katanya tadi ini.
Kalau.
brengsek tuh nyokong
pergiaque pang fleksa
Abi jagain Oma dulu ya.
Sementara Tante Dewi mau ke dapur.
Ma, sebentar ya, Ma.
Oh, cantik banget anak mama.
Happy ya pakai baju baru?
Iya, Ma, Cherry senang.
Tapi Cherry lebih senang kita bisa makan malam bertiga.
Apalagi kita bisa jalan-jalan bertiga lagi.
Kamu pusing ya?
Soalnya ada nenek lampir.
Maksud Mama Tante Reva di sini ya?
Iya, Ma, Cherry takut sama Tante Reva.
Enakan sama Tante Dewi ke mana-mana.
Daripada sama Tante Reva.
Ya udah, Cili nggak usah pikirin.
Lebih baik sekarang kita berangkat.
Udah gitu aja kok Bang Oding.
Oh, gitu doang matiinnya, Bu.
Habisnya beda banget sih sama kompor di rumah Oding.
Oma minum dulu ya.
Soalnya makanan Oma belum datang.
Meskipun masih kecil.
Tapi Abi telaten banget merawat aku.
Nanti tangan oma juga bisa gerak kayak.
Abi belajar terus.
Tiba-tiba Abi bisa jalan.
Mama Retno lebih baik nggak usah sembuh dan sakit untuk selamanya.
Mama Reva nggak boleh gitu.
Kata om dokter, kita harus doain orang yang sakit biar jadi sembuh.
Kamu itu anak kecil, gak usah ikut campur.
Sana, masuk kamu ke kamar.
Abi mau nemenin Oma makan.
Kamu bisa makan di kamar kamu.
Mama Reva bangun, jangan tiduran di lantai.
Bang Oding, telepon dokter.
Oding, bawa dia ke kamar.
Mas, kau bawa anak-anak ke kamar ya.
Udahlah Mas, bawa anak-anak ke kamar.
Enggak, Abi mau sama Tante Dewi.
Udah deh Abi, gak usah cengeng. Ayo ke kamar.
Mas.
Bawa dia, Mas.
Tunggu apa lagi? Bawa ke kamar.
Angkatin kepalanya, Bu.
Biar saya telepon dokter aja ya, Bang Oding.
Apa nggak sebaiknya?
Dewi, urusin mama sana.
Bu, apa nggak sebaiknya kita bawa ke
Diem kamu.
Biarin aja dia seperti ini.
Karena dia memang lebih baik begini.
Diam dan gak bisa.
Tapi udah pokoknya mama tenang aja.
Dewi yakin Nisa sekarang udah panggil dokter.
Yang bisa datang ke rumah untuk menangani Reva.
Mama gak usah khawatir lagi ya.
Mendingan aku tinggal aja deh.
Gak usah dikasih.
Minyak angin dan sebagainya.
Kamu udah sadar?
Cepet banget sih pingsannya.
Kamu gak apa-apa kan?
Aduh, kepala aku.
Beneran kamu gak apa-apa?
Kamu mau ke mana, Reva?
Aku mau bikin perhitungan sama Mama Retno.
Minggir. Reva.